Wakil Presiden ke-6 Tri Sutrisno diketahui tengah menjalani perawatan di RSPAD Gatot Subroto, Jakarta.
Tidak diketahui sakit apa yang diidap pria yang tahun ini berusia 87 tahun tersebut.
Namun beberapa hari ini sempat beredar berita hoax yang mengabarkan Tri Sutrisno meninggal dunia.
Berita ini dibantah langsung oleh keluarga.
Putra Tri Sutrisno yang saat ini menjabat sebagai Kakor Lantas Polri, Irjen Pol Firman Santiabudi.
Kamis pagi mengatakan kondisi Tri Sutrisno sudah semakin membaik.
Firman membenarkan jika sang ayah tengah dirawat di rumah sakit, namun saat ini kondisinya telah membaik dan tidak dipasang infus lagi.
Doakan sehat. Doakan sehat ya.
Belum, tapi sudah saya lihat kemarin sudah tidak diinfus lagi, artinya moga-moga membaik. Doakan aja.
Sejak dirawat di rumah sakit, sejumlah tokoh telah menjenguk Tri Sutrisno.
Mulai dari Menteri Pertahanan Prabowo Subianto.
Yang dalam postingan di akun Instagram pribadinya tampak menggenggam erat tangan Tri Sutrisno.
Serta mantan Kepala Badan Intelijen Negara atau BIN AM Hendro Priyono yang juga sempat menjenguk Tri.